Presiden Joko Widodo hari ini mengunjungi korban bencana di Palu, Sulawesi Tengah.
Dalam kunjungan ke sejumlah wilayah terdampak bencana.
Presiden juga sempat berhenti mendadak di sebuah SPBU.
Karena melihat antrian warga yang kesulitan mendapatkan bahan bakar.
Tiba di Bandara Mutiara Sis Al-Jufri sekitar pukul 1 Minggu siang.
Presiden Joko Widodo disambut Panglima, Kapolri, dan jajaran menteri.
Yang sudah lebih dulu tiba di lokasi bencana.
Presiden kemudian langsung meninjau sejumlah daerah terdampak gempa.
Di antaranya kawasan Balaroa, Palu Barat, dan pesisir Talise, Palu Timur.
Hingga Minggu siang, sedikitnya sudah 832 korban jiwa yang terdata.
pasca bencana gempa dan tsunami Sulawesi Tengah.
Presiden pun menginstruksikan untuk memprioritaskan evakuasi korban.
Beberapa desa yang karena alat beratnya belum ada.
Belum bisa dilaksanakan evakuasinya.
Besok pagi, insya Allah tadi Pak.
Sudah mengerahkan alat berat dari Mamuju, dari Gorontalo, dari Poso.
Insya Allah nanti malam ini datang, kemudian.
Mulai evakuasi di tempat-tempat yang masih.
Kita perkirakan ada korban yang belum bisa kita.
Sementara itu di luar agenda kunjungannya,
Minggu sore Presiden tiba-tiba berhenti di SPBU.
Perempatan Jalan Kartini Palu.
Presiden rupanya melihat sejumlah warga.
Antre membeli bahan bakar.
Kepada Presiden, masyarakat mengeluhkan kelangkaan BBM.
Pasca bencana gempa bumi dan tsunami.
Sebagai respon atas keluhan warga ini,
Presiden langsung menginstruksikan Menteri ESDM.
Mengirim BBM ke Palu melalui jalur udara.